Minta transaksi keuangan di PPATK itu dibenarkan. Itu ngada-ngada itu, laporan itu ngada-ngada.
Sehingga kita tidak indahkan. Tapi saya jawab.
Saya sudah beritahu kepada yang bersangkutan melalui surat.